Cermat dalam melihat peluang cuan menjadi salah satu kalimat yang tepat untuk ketekunan Muhammad.
Turmudi, warga Desa Sambitan, Kecamatan Pakel, Kabupaten Tulungagung. Ia menekuni usaha.
Kerajinan mozaik batu alam dari sisa industri marmer yang tidak dimanfaatkan secara maksimal.
Sementara keterampilan membuat mozaik batu ini pernah ia pelajari saat menjadi santri di pesantren.
Teknik pembuatan mozaik batu alam ini relatif mudah. Awalnya limbah pecahan batu marmer yang
Sudah dihaluskan disusun sesuai dengan motif yang diinginkan. Setelah itu di atasnya diletakkan kain.
Kasa khusus dan diberi lem agar batu melekat kuat pada lembaran kain kasa. Didukung kemampuan.
Bahasa Inggris dan bahasa Arab, usaha kerajinan yang digeluti Turmudi sejak 2010 ini kian berkembang.
Pangsa pasarnya pun kini menembus luar negeri. Memang bahan baku utama marmer ya.
Tapi makin ke sini permintaan untuk inovasi, kreasi itu tidak hanya marmer selama ini.
TSM sudah ekspor ke beberapa negara, paling banyak selama ini masih ke US, masih ke Amerika. Dalam.
Sebulan, Turmudi bisa memproduksi dan menjual mozaik batu alam sebanyak 2.000 hingga 5.
Meter persegi. Di pasaran, mozaik batu alam ini dijual dengan harga Rp90.000 hingga Rp350.000 per meter.
Persegi. Berhenti bekerja sebagai buruh pabrik di Boyolali, Erin Anissa menekuni hobinya dalam seni.
Melukis. Bukan melukis biasa, Erin memilih melukis wajah atau sketch dengan media glitter yang memiliki
Warna emas. Dalam membuat lukisan glitter, pertama dibuat pola yang menyesuaikan.
Dengan desain pesanan klien. Setelah pola terbentuk, kemudian dioleskan lem mengikuti bentuk pola dan.
Terakhir, taburkan glitter di atas lem. Dalam menyelesaikan satu lukisan dibutuhkan waktu
Hingga 3 jam tergantung ukuran dan kerumitan. Selain itu, Erin juga mengembangkan kerajinan.
Lainnya dengan membuat buket bunga dan hampers. Semua karya yang dihasilkan sejak 2019 ini.
Biasanya dipesan untuk hantaran atau kado kepada orang yang spesial via media sosial.
Bahkan Erin pernah mendapatkan pesanan dari luar negeri seperti Jepang dan Singapura.
Itu aku awalnya bikinnya itu tokoh tokoh artis ya di Korea gitu, K-pop. Terus aku mulai posting di
WA atau Instagram gitu langsung alhamdulillah reviewnya bagus. Kayaknya teman-temanku ini
Pada tertarik, kayak pada salut gitu, soalnya jarang. Karya lukisan glitter dan lukisan hard mix dijual mulai dari 50.000.
lima puluh hingga ratusan ribu rupiah
Dan dari usaha rumahan ini,
Mampu menghasilkan omset hingga 5
Juta rupiah per bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.